Mendengarkan lagu, melompat, bermain bola.
Itulah terapi yang dilakukan Zalfa Syahira Putri di rumah selama pandemi.
Zalfa menderita autisme sejak kecil memang harus melakukan terapi.
Minimal dua kali dalam seminggu.
Agar pertumbuhan dan perkembangannya semakin baik.
Namun, saat pandemi, Zalfa tidak bisa melakukan terapi di luar.
Sang Bunda Nazia mengaku meski menemui banyak kesulitan saat melakukan terapi di rumah.
Ia dengan sabar menggantikan peran dokter dan terapis dengan bantuan panduan virtual.
Banyak banget kesulitannya gitu.
Mulai kakaknya yang kepatuhannya belum ini, jadi kurang gitu kan.
Kita harus yang memang mencari.
Momen yang dia harus mood gitu ya, luar biasa lah.
Sulit memang, cuman ya harus dijalani.
Kalau saya mah kuncinya cuma sabar ya, Mbak.
Kira-kira sudah mulai naik tensi.
Udah kira-kira mau manjat-manjat tembok gitu.
Mendingan menyendiri dulu.
Anak berkebutuhan khusus atau ABK adalah kondisi.
Seseorang yang mengalami gambaran berupa fisik.
Sensori, mental maupun perilaku.
Sehingga memerlukan pelayanan khusus untuk mengembangkan potensinya.
Dokter spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi Rumah Sakit Persahabatan,
Siti Chandra Wijananti.
Menjelaskan ada beberapa cara terapi yang dilakukan di rumah saat pandemi.
Seperti melakukan panduan melalui telekomunikasi melalui video.
Memberikan panduan buku menjadi solusi di tengah pandemi.
Kami menyarankan untuk mengadakan telerehabilitasi.
Untuk perawatan di rumah.
Kami menyediakan fasilitas rehabilitasi bersumber daya masyarakat.
Dengan menyediakan arahan-arahan home program atau terapi latihan di rumah.
Agar menjadi panduan untuk orang tua.
Atau caregiver anak tersebut.
Sehingga bisa melanjutkan tata laksana di rumah.
Sesuai dengan kemampuan dan keperluan sang anak.
Diharapkan dengan adanya panduan terapi melalui virtual dan edukasi.
Orang tua bisa menggantikan peran dokter untuk melakukan terapi.
Sehingga pertumbuhan dan perkembangan para ABK bisa terpantau dengan baik.
Nova Nayantaka, Softan Herdiagama, Jakarta.